Tak mau kalah dari teman Ahok, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Haji Lulung akan menggelar deklarasi Rumah Relawan Suka Haji Lulung.
Untuk menggalang dukungan menuju kursi Gubernur DKI Jakarta 2017 mendatang.
Abraham Lunggana atau yang dikenal dengan Haji Lulung akan menyiapkan rumah relawan untuk mengumpulkan dukungan masyarakat DKI Jakarta.
Gerakan relawan yang diberi nama Suka Haji Lulung ini rencananya akan diresmikan pada pukul 3 sore di depan 1.000 orang relawan.
Dan siang ini belum terlihat adanya persiapan apa pun selain sebuah banner bergambar Haji Lulung dan juga sebuah panggung kecil tempat Haji Lulung akan berorasi.
Para relawan pun belum terlihat memenuhi lapangan di kawasan Pasar Minggu tersebut.